Ketua Umum Partai Hanura Oesman Sapta Odang menggelar acara Jalan Sehat bersama Partai Hanura pada Sabtu pagi.
Acara ini menuai antusiasme masyarakat Kabupaten Kayong Utara. Seperti inilah antusias warga Kabupaten Kayong Utara menyambut tokoh nasional kebanggaan Kalimantan Barat, Usman Sapta, kembali ke kampung halaman. Pada Sabtu pagi, euforia masyarakat pun tak terbendung menyambut jalan sehat bertajuk
Tajuk Jalan Sehat Hati Nurani.
Bersama Oso. Acara tersebut dibuka langsung oleh sang ketua umum.
Sebanyak belasan ribu orang mengikuti kegiatan jalan sehat itu.
Melalui acara tersebut, sang tokoh nasional sekaligus ketua umum partai nomor urut 10 ini.
Merasa senang bisa berkumpul dengan warga Kayong Utara.
Giat jalan sehat ini menjadi momen kedekatan antara OSO dengan masyarakat.
Terlebih Kayong Utara adalah tanah kelahiran Ketua Umum Partai Hanura ini.
Orang kampung selalu pakai hati nurani.
Bertemu dengan keluarganya.
Saya adalah keluarga kampung ini.
Lahir di sini dan tempat saya di pinggir laut itu.
Saya lahirnya di pinggir laut ini.
Dan mereka ini adalah keluarga saya semuanya.
Dan mereka ini semuanya.
Saya mencintai mereka semua.
Dan saya mencintai mereka semua.
Sejumlah door prize mulai dari paket umroh, barang elektronik hingga motor listrik.
Dan panggung hiburan menambah semangat warga.
Pada kesempatan yang sama, Jalan Sehat Hati Nurani ini menjadi bagian dalam memperingati Hari Sumpah Pemuda.
Oso menunjukkan semangat dari para pemuda daerah Kayong Utara dalam acara ini.
Dirinya berpesan agar para pemuda dan
Pemudi bangsa untuk terus berkontribusi pada negeri.
Terlebih dirinya menekankan agar pemuda bangsa dapat aktif untuk membangun daerah-daerah pelosok Indonesia.
Harapannya pemuda-pemuda bangsa seluruh Indonesia sama tekadnya untuk membangun daerah-daerah.
Daerah makmur, baru ada Indonesia makmur.
Sebelumnya Oso juga bersilaturahmi dengan para keluarga dan kerabat.
Ketum partai nomor urut 10 ini juga melakukan kunjungan kerja dengan memberikan arahan kepada para kader dan caleg Hanura.